Jika makan yang itu-itu saja pasti membosankan.
Kalau Anda mau mencoba sate susu bisa menjadi pilihan menu berbuka.
Ya, berbeda dengan sate pada umumnya,
Sate susu ini hanya bisa didapatkan di Denpasar, Bali pada saat Ramadan.
Setiap hari selama bulan Ramadan.
Gang kecil di samping Masjid Kampung Jawa ini selalu ramai didatangi warga.
Di tempat ini memang selalu menjadi pasar dadakan saat bulan puasa tiba.
Dan yang paling terkenal dan banyak diburu warga adalah sate susu.
Yang merupakan makanan khas Ramadan.
Sekilas cara penyajian dan proses pembuatan sate susu ini.
Tidak jauh berbeda dengan sate pada umumnya.
Hanya bahannya saja yang berbeda.
Yakni dari payudara sapi termasuk putingnya.
Untuk harga sendiri, sate yang hanya dijual pada saat bulan puasa ini.
Dibanderol Rp2.000 per tusuknya.
Tingginya minat pembeli, bahkan seorang pedagang.
Mampu menjual hingga 500.
Tusuk sate susu per hari.
Sate lilit sama sate asem, sate ati. Yang paling banyak di peminat.
Pembeli, Bu? Ya, sate lilit sama sate susu.
Kalau bahannya sate susu itu apa, Bu?
Terbuat dari
Susu sapi. Ini memang khas.
Ramadan, Pak ya? Ya, kebanyakan itu dan dicari susu. Sate ini pun.
Menjadi pilihan utama bagi para
Pembeli.
dari bukunya sih yang bikin lain daripada yang lain sebenarnya
Bahkan ketenaran sate susu ini juga menjadi menu favorit.
Yang juga ingin mencicipi makanan tersebut.
Nandang Risade Astike, Denpasar.